Lima pelajar tingkat sekolah menengah pertama mengharumkan nama Indonesia dalam ajang International Junior Science Olympiad di Belanda.
Di ajang tahunan yang digelar ke-14 kalinya ini, Tim Indonesia meraih 2 medali emas dan 3 medali perak.
Rombongan tim Indonesia dalam International Junior Science Olympiad atau IJSO ke-14 kembali ke tanah air melalui Terminal 2D.
Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Kamis petang.
Indonesia diwakili lima pelajar SMP yang disaring melalui Olimpiade Sains Nasional 2017.
Mampu bersaing dengan 300 peserta perwakilan dari 50 negara.
Tim Indonesia meraih dua medali emas dan tiga medali perak pada ajang IJSO ke-14.
Yang berlangsung 3 hingga 12 Desember di Arnhem, Nijmegen, Belanda.
Materi yang dipertandingkan dalam kejuaraan dunia tahunan.
Tersebut meliputi mata pelajaran fisika, biologi, dan kimia.
Dengan mengangkat tema water sustainability sesuai dengan karakteristik negara tuan rumah.
Wilson Chandra Putra asal Medan mengaku sempat kesulitan ketika materi soal yang dilombakan meleset dari materi yang dipelajari selama persiapan.
Namun, materi perihal manajemen pengelolaan air tersebut mampu diselesaikan dengan baik hingga meraih medali emas.
Belajarnya keras, terus soal-soalnya dilatih.
Latihan soal-soalnya banyak, biar bisa terbiasa.
Jadi sampai sana tidak duduk.
Mungkin kayak prediksi materi agak sedikit melenceng, tapi ya lumayan banyak yang mengena ke soal.
Soal-soalnya apa sih? Lebih ke apa sih?
Materinya apa aja tadi?
Materinya kalau temanya itu adalah water dan sustain.
Berkenaan dengan air.
Jadi soal-soalnya itu banyak yang bertentangan dengan air dan keberlangsungannya.
Sementara itu, Direktur Pembinaan SMP Kemendikbud Supriyono mengatakan, prestasi pelajar SMP Indonesia luar biasa.
Hal ini menunjukkan bahwa mutu pendidikan di Indonesia tidak kalah dengan negara lain.
Anak-anak SMP ini mengikuti IJSO ke-14 di Belanda.
Kita mengirim 5 anak.
Dan mereka ini adalah
Para pemenang OSN tahun 2017.
Dari 5 anak yang kita kirim ini semuanya mendapat medali.
Dua medali emas, tiga medali perak.
Dan ini saya rasa suatu prestasi yang luar biasa untuk pendidikan kita.
Mereka ini diadu dari 300 anak terbaik dari 50 negara.
Alhamdulillah Indonesia ini mendapatkan 2 emas dan 3 perak.
Ini luar biasa.
Anak-anak telah berjuang.
Mengharumkan nama bangsa Indonesia.
Atas prestasi para pelajar, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan memberikan beasiswa berupa uang tunai.
Sebesar 12,5 juta rupiah bagi peraih medali emas dan 10 juta rupiah bagi peraih medali perak.